Meski didorong oleh Presiden Jokowi untuk memprioritaskan pengesahan rancangan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
Ketua DPR Puan Maharani menyatakan bahwa DPR enggan terburu-buru dalam mengesahkan sebuah undang-undang.
Termasuk rancangan undang-undang PPRT.
Menurutnya pembahasan RUU PPRT perlu dibahas secara lebih mendalam agar tidak hanya fokus memberi perlindungan kepada pekerja rumah tangga.
Tapi juga pekerja migran Indonesia di luar negeri.
Puan mengaku bahwa ia sedang menunggu laporan dari Badan Legislasi DPR terkait substansi RUU PRT ini.
Rencananya Puan akan membuka pembahasan RUU tersebut dengan masyarakat.
Ini nantinya bisa menjadi satu payung hukum yang baik bukan hanya untuk PRT tapi juga untuk PMI ke depan. Karena PMI kita kan bukan hanya di Asia, bukan hanya di ASEAN, tapi ada di seluruh negara. Ini yang paling penting untuk kita evaluasi dan kita bahas kembali isi serta substansi dari rancangan undang-undang tersebut.
Nantinya itu memang harus bisa bermanfaat untuk warga negara Indonesia yang bukan hanya ada di Indonesia tapi juga di luar negeri.